Mendengar kematian teman kamu, Fa.
Ngapain sih ikut-ikut?
Mau iseng jagain kamu.
Ya kalau udah tahu udah gede.
Kenapa kagak cari pacar aja sih?
Ih, kamu jangan cembetut dong.
Coba, coba. Curhat, curhat sama Abang Sani.
Pokoknya gua nggak mau tahu.
Lu harus berhenti nyanyi dangdut.
Saya nggak mau berhenti menyanyi dangdut.
Saya udah mengeluarkan satu album.
Jatah tanggung saya juga udah banyak.
Justru itu lo harus berhenti.
Saya tidak tahu.
Maksud kalian apa? Kalian siapa?
Gua bilang jangan sebut-sebut nama.
Ini permintaan gue terakhir.
Lu berhenti nyanyi dangdut.
Atau lu mati.
Cepet ambil karung.
Cepetan.
San.
Adeknya temen lu kok belum pulang-pulang ya, San ya?
Lu itu habis sholat bukannya zikir, doa atau gimana.
Ini malah mikirin perempuan sih ya.
Apa sih, Wan? Sirik aja jadi orang.
Lu doa dulu kenapa sih ya?
Nanti kan juga bisa.
Kalau di dunia ini yang ada cuma laki-laki.
Nggak ada wanitanya.
Allah hanya menciptakan laki-laki.
Iya, amit amit. Jangan.
Dan itu juga nggak bakal ada elu, tong, jambul.
Chan, begini, Chan.
Pikir punya pikir, sebaiknya.
Kita nambah tim nih, perempuan aja.
Biasanya.
Kalau perlu adiknya teman lu.
Jadi kalau kita capek kan dia bisa menghibur, Chan.
Sani, sudahlah.
Ya udah deh Tante, bilangin aja sama Pingkan kalau tadi aku kemari.
Aduh, Tante jadi nggak enak sama kamu nunggu kelamaan.
Gak apa-apa kok Tante, lagian udah sore.
Iya, si Pingkan ke mana ya?
Perasaan Tante jadi nggak enak, Deva.
Ke mana ya si Pingkan?
terepon tuh gue yang nangis
wah tuh pita
Saya mohon maaf kalau ngerepotin jadinya.
Nggak apa-apa, ini aku juga biasa nih.
Kayak gini ngapain sih?
Bukan ngomong sama lu lagi.
Kamu kok malam-malam baru pulang?
kegi gue kecukupan
Kaki gue kejepit. Sorry.
Ya gue gak tahu.
Aku nggak tahu pasti.
Tapi katanya dibuang.
Ya Allah.
Sani, itu.
mau kemana lo
Mau ke mana lu?

Mendengar kematian teman kamu, Fa.
Ngapain sih ikut-ikut?
Mau iseng jagain kamu.
Ya, kalau udah tau udah gede, kenapa kagak cari pacar aja sih?
Cari pacar dong.
Ih, kamu jangan cembetut dong.
Pingkan itu teman saya.
Dia selalu ngasih semangat dan dukungan.
Untuk saya menjadi seperti yang saya inginkan.
Beda dengan Kak Rashid.
Dia terlalu streng.
Kakak kamu ngelarang itu pasti ada alasannya.
Kamu nggak boleh begitu.
Tapi kan aku bosen kayak gini terus.
Aku pengen jadi kayak Yuyun Asmara.
Siapa lagi tuh?
Kamu nggak tahu kan?
Dia itu penyanyi idola aku.
Kenalin kenapa? Sombong banget punya teman cantik.
Galak banget nih perempuan.
Belum dapet gue dia.
Sebagai wanita ku tak sanggup lagi, kekasih yang kedua mengkhianati lagi. Yun, cepetan dong, udah pada nunggu nih. Kalau kau bohong sama aku, aku juga bohong sama kamu. Kalau kau gombal sama aku.
Yeah, yeah, yeah. Kamu bohong, ya ku bohongi.
Kalau kau jujur sama aku.
Aku juga jujur sama. Eva, Eva, dengar dulu. Musibah yang menimpa teman kamu itu seharusnya sudah cukup jadi bahan perenungan. Dunia selebritis itu penuh.
Kedengkian, penuh dengan fitnah. Tahu kenapa? Karena